Sebentar ya, Suster. Sebentar aja.
Selama ini aku mencari-cari Jessica.
Sekarang dia berdiri di hadapan saya.
Saya harus dapatkan sesuatu.
Sebentar ya, Suster.
Saya mau ketemu dokter Andi sebentar.
Saya nggak akan lama di dalam.
Kamu tunggu di sini sebentar.
Kayaknya udah malam juga.
Gak enak sama kakak.
Tapi kayak gitu sih.
Apa karena gue kepikiran?
Tanpa sadar gue jadi mikir.
Om Irfan terus.
Sampai-sampai kebawa mimpi.
Om Irfan benci papa.
Hubungan Om Irfan.
Mama Sofia dan Papa kan baik.
Ya, semoga aja bukan Om Irfan.
Dibalik semua ini.
Gue harus tetap waspada menjaga Andin.
Mama, Rena dan juga.
Hari ini kemungkinan besar Papa akan.
Agak sibuk di Coffee City.
Jadi nanti pas sampai Coffee City mungkin.
Papa juga akan keluar sebentar.
Ketemu sama distributor.
Kamu di rumah aja ya.
Sendirian di Coffee City nggak?
Jadi gak enak lagi kamu.
Aku udah janjian sama Al di sana.
Janjian apa sih?
Kamu ini kompak banget sama Al.
Kasih tau papa dong.
Nanti aja deh.
Nanti mama jelasin.
Kalau kita udah di sana ya.
Kalau Al udah datang.
Gak boleh sekarang.
Ntar aku bisulan loh.
Aku siap-siap dulu ambil tas ya.
Aduh, ya ampun.
Yang habis baikan sama Randy.
Mukanya bahagia banget sih.
Auranya beda gitu kelihatannya.
Oh iya deh, kakak mau nanya.
Masalah kamu sama Randy itu gimana sekarang ceritanya?
Udah sampai mana?
Kenapa sih Kak kepo banget jadi orang?
Ya bukan kepo, soalnya kemarin kamu tiba-tiba nangis.
Terus denger-denger udah baikan.
Itu gimana maksudnya ceritanya?
Intinya Mas Randy itu gak selingkuh.
Dan aku percaya sama dia.
Yaudah aku buru-buru.
Ada meeting jam 8, aku duluan ya.
Kau perhatiin gak sih tadi?
Dari muka Catherine tuh jelas banget loh.
Dia tuh kayaknya gak happy happy banget.
Udah deh, itu tuh perasaan kamu doang tau.

Itu buktinya seneng-seneng aja aku lihat mukanya.
Procold flu dan batuk, pilihan yang sudah betul.
Untuk redakan gejala flu yang disertai batuk.
Tidak menyebabkan kantuk dan tidak mengganggu aktivitasmu.
Oh, itu Bu, ada kelainan janin.
Jadi rencananya harus dikuret.
Karena kalau diteruskan kehamilannya.
Permisi, Bu, Pak.
Semoga anak kita baik-baik aja ya.
Jadi anak yang kuat ya.
Tadi mama minta papa bawa laptop buat apa?
Dengan Bu Sarah?
Saya asistennya Mas Alex, dititipkan ini untuk Bu Sarah.
Oke, terima kasih ya.
Kalau begitu saya izin permisi ya, Bu ya.
Karena aku mau lihat hasil fotonya.
Waktu maternity kemarin.
Bisa kamu aja nggak yang milih?
Karena aku harus pergi sebentar sama staff.
Mau cek biji kopi yang baru.
Ya. Ya udah, oke.
Nanti paling 2 jam lah aku.
Balik sini lagi ya.
ya udah aku tunggu sini ya
Aku jalan sekarang ya. Iya.
Apa beberapa hari ini.
Enggak sih, Dok.
Semoga semuanya baik-baik aja.
Baik baik.
gak ada gangguan janin
gak ada gangguan janin
Gak ada gangguan janin?

Secara panjang dan berat bayinya normal ya, Pak.
Tapi sebaiknya Bu Andin dalam minggu ini.
Bisa USG 4 dimensi.
Agar diteliti lebih lanjut.
Kalau ada kelainan pada janin.
nanti saya siapkan surat pengantarnya
Saya siapkan surat pengantarnya.
Hmm.
Posisi kandungan masih turun.
Tapi sudah tidak menekan ke jalan lahir.
Jadi Bu Andin bisa aktivitas kembali.
Tidak boleh capek.
Tidak boleh stres.
Dan tidak boleh naik turun tangga.
terima kasih sis
Anak kita baik-baik aja.
Dan sekarang udah gak menekan lagi, Mas.
Pas lahiran anaknya sehat.
kayanya kita harus secepatnya usg empat dimensi deh

Saya nggak mau kejadian kayak suami istri tadi.

Ya kamu jangan mikir kayak gitu dong.

Gak mikir kayak begitu juga.
Cuman kan cari yang terbaik.
Ya berdoalah, Mas.
Tapi kan ikhtiar juga boleh.
Tapi ingat ya.
Diem aja dengerin, jangan ngelakuin apa.

Adi kapan ya main ke sini lagi?
Harus nyari kerja saya.
Baru saya S2.
Jadi belum bisa.
Iya juga.
Ya, Pap.
Dia pasti lagi sibuk banget sekarang.

Semoga Adi dapat kerjaan yang baik.
semoga adi dapat kerjaan yang baik
Adi nggak kerja aja di kantor papa?

Kalau adinya mau.
Ya bisa aja Papa terima kerja.
Kamu mau papa kenalin sama dokter baru.

Kita kan sekarang udah.
Kamu udah gak.
Harapan Kasih lagi.
Karena kan.
Adi udah ada di sini.
Jadi papa mau kenalin kamu sama dokter baru.
Tapi buat
Apa-apa.
Toh obatnya juga masih ada kok.
Cuman ya, ntar papa kenalin sama.
Teman papa yang baru ya.
oke kalau gitu pak
oke kalau gitu pak
Jess lanjut siap-siap ya.
Dia sudah kelar makeup, tinggal ganti baju.
Ya udah, papa tunggu ya sayang ya.
Selamat pagi, dengan klinik.
Psikiatri Shalendra, ada yang bisa saya bantu?
Saya mau bikin janji dengan dokter Anissa.
Maaf Pak, hari ini Dokter Anissa nggak praktek karena sakit.
Beliau izin seminggu ke depan.
Gimana kalau dengan Dokter Andi, Pak?
Beliau juga salah satu dokter senior.
Beliau bisa di jam 11.
Oke ya, boleh dengan dokter Andi aja.
Kalau gitu tolong buatkan.
tidak ada yang baik
Tinggal dua lagi.
Kayak saya perlu konsultasi dan appointment sama dokter.
tidak ada yang baik
tidak ada yang baik
tidak ada yang baik
tidak ada yang baik
tidak ada yang baik
tidak ada yang baik
tidak ada yang baik
tidak ada yang baik
Selamat pagi, dengan klinik.
Psikiatri Shalendra, ada yang bisa saya bantu?
Ya, selamat pagi.
Saya dengan Rosa Alfahri. Saya.
Janji konsultasi dengan Dokter Andi. Bisa?
Sebentar ya, saya cek jadwalnya dulu.
Bisa, Bu, Ibu konsultasi dengan Dokter Andi.
Di jam 12 siang.
Sekarang telepon Al dulu.
Lihat kepalanya nanti kebentur.
Kayaknya mama perlu ketemu dan konsultasi sama dokter Andi.
Ya udah boleh, tapi ditemenin Riza ya.
Hati-hati di jalan, Ma.
Mau ke psikiater, obatnya habis.
Kasian dong Rena sendirian di rumah.
Gambarnya jangan keluar-keluar garis.
Oma mau pergi sebentar ya.
Oma mau ke dokter, sayang.
Ya, kok semuanya pergi jadi sepi dong.
Aduh, kesian cucu oma.
Oma janji Oma gak akan lama kok.
Ya, Oma gak akan lama.
Mau oleh-oleh apa?
Nanti Oma beliin semua.
Dua chocolate cake, dua chocolate bread.
Ntar bagi sama Ancus ya.
Yaudah, oke deh.
Eh, salam dulu.
Dadah, Bu Bos.
Kita lanjut lagi.
Nanti hasilnya jadi bagus.
Kurang apa lagi ya?
Jam udah, kalung udah.
Adi pernah ngasih bros deh buat aku.
Brosnya bagus banget nih kalau dipakai di sini.
Pas.
Ini.

Ini kotak apa?

Dulu kan aku
tapi aku mau kasih ballpoint ini
Ini buat Adi. Di hari pernikahan.

Sebentar lagi kan hari pernikahan kita.
Gimana kalau di hari pernikahan kita, kita tukeran kado?
Kamu ada-ada aja sih.
Itu kan tanda perhatian dan kasih sayang kita.
Di hari pertama kita jadi suami.
Istri.
Terus kamu mau hadiah apa?
Ya terserah kamu.
Apa pun, biar surprise.
Ya justru suami istri itu harus saling terbuka.
Bisa ngasih sesuatu yang.
Memang benar-benar suka sama pasangannya.
Gak cuma nebak-nebak.
Iya juga sih ya.
Oke, kalau gitu.
Aku mau buku resep masakan.
Biar aku bisa masakin kamu setiap hari.
Kalau kamu maunya apa?
Biar aku bisa bawa terus pas aku kerja nanti.
Aku mau kasih sama Adi sekarang.
Tapi nanti kita ketemu Adi dulu ya.
Soalnya aku mau ngasih nih.
Jess pengen banget ngasih Adi ballpoint ini.
Tapi belum sempat.
Jadi Jess mau kasih sekarang.
Tapi kita ke psikiater dulu ya.
Kok pakai mobil ini?
Kita pakai mobil yang hitam ini dulu ya, Pak.
Mobil kemarin lagi di bengkel.
Jadi kita pakai yang ini dulu ya, Pak.
Mama kira kamu gak mau ngajak Andin.
Ya, aku khawatir, Ma. Aku juga pengen tahu.
Mau merencanakan apa?
Kamu tuh, kamu kan lagi hamil nih.
Terus papa mana?
Papa tadi lagi pergi sama staffnya.
Katanya ada yang perlu dibeli.
Tapi cuma sebentar kok, katanya cuma 2 jam.
Sebentar lagi juga balik.
Terus gimana kandungan kamu, sayang?
Udah baik kok, Ma.
Aku udah bisa balik untuk beraktivitas lagi.
Cuma mereka nyaranin untuk gak capek-capek.
Mama udah lihat hasilnya.
Tadi Mama lihat di laptopnya Papa.
Cuma memang terlihat agak kurang wow ya.
Harusnya bisa lebih bagus lagi.
Cuma mungkin karena baju kalian warnanya kurang terang.
Ya itu nanti aja lah.
Ya udah, nanti next time kalau kalian ada waktu bisa foto lagi.
Itu kan kenang-kenangan buat kalian berdua nanti.
Tunggu pas 7 bulanan aja nggak sih, Mas?
Ya terserah, saya ikut aja.
Ah, itu juga bisa pas 7 bulanan ya sekalian.
Terus gimana rencana mama sama Mas Al?
Itu membahayakan untuk mama nggak?
Insya Allah enggak.
Terus rencananya apa?
Maaf, Mbak sama Bapak atas nama siapa?
Tadi saya udah bikin appointment.
Ya, sudah terdaftar.
Mbak sama Bapak tunggu sebentar ya.
Nanti akan dijemput oleh suster.
Ya, makasih, Mbak.
Habis dari sini kita ketemu sama dia.
Nanti Papa tanya dulu ya sayangnya.
Susah bener cari kerjaan.
Sampai sekarang keliling nggak dapet juga.
Ini kayaknya nomor telepon ibu yang waktu itu ngasih gua duit deh.
Ada apa ya?
Ini dengan saya Sarah, orang tua dari Elsa.
Ya, Bu Sarah, ada apa ya?
Kamu masih butuh uang nggak?
Saya bisa kasih kamu uang lebih.
Asal kamu mau bekerja sama dengan saya.
Kerjasama apa ya, Bu?
Saya mau kamu pertemukan saya dengan Iqbal.
Orang yang sudah menyuruh kamu untuk menteror anak saya.
Gimana caranya, Bu?
Ya, paham, Bu.
Oke, kita ketemu di Bandung sebentar lagi saya jalan ya.
Oke, udah beres El.
Kita antarin Andin pulang dulu nanti.
Habis anterin Andin kita langsung berangkat ke Bandung.
Kok aku takut ya?
Insya Allah aman.
Kamu doain dari rumah.
Siapa sih yang lindungin mama kok?
sekarang kita pulang dulu ya
Yuk.

aku mau ke tempat yang lebih baik
Lama. Toilet.
Dulu deh.

aku mau ke tempat yang lebih baik

Kamu tunggu sini.

Pak, ada Bu Rosa bareng Riza, Pak, di sini.
Saya yakin, Pak.
Tadi saya lihat Bu Rosa masuk dalam klinik, Pak.
Tapi Riza masih menunggu di luar, Pak.
Aduh, harus jemput Jessy secepatnya ini.
Ini Jessica kan?
Aku berhasil ketemu dengan Jessica.
Aduh, saya terlambat.
Jessy udah ketemu dengan Mbak Rosa.
It's been a while.
Kamu masih ingat saya?
Elsa. Ya.
Ternyata kamu masih ingat saya.
Saya mau ketemu dokter Andi.
Saya ada appointment.
Kamu ngapain di sini, Jessica?
Saya baru aja selesai ketemu sama dokter Andi.
Ya kalau memang yang dibilang Pak Sanusi itu benar.
Dennis yang perkosa Jessica.
Pasti dia mengalami trauma yang hebat.
Karena kejadian itu.
Makanya Jessica berada di sini.
Sudah lama sekali kita nggak ketemu.
Kabar.
saya tak bisa echek hal tadi
jadi bisa lelah lagi
dari pengganus malam ini
pasti sudah berani
Sih?
tapi enggak weneng
dis kitchen terjaga suling memanju
di antara teman tetreng hat mengulangi
Aduh, saya terlambat.
Jesse udah ketemu dengan Mbak Rosa.
Sudah lama sekali kita nggak ketemu.
Kabar saya baik kok, Tante.
Kok nggak ada di sini sih?
Kamu cari siapa?
Jess, jangan Jess.
Aku ke sini sendiri, Tante.
Maaf, dengan Ibu Rosa Alfahri?
bisa tunggu sebentar sus

Jessica.

saya harus paham uber dan perlindunganku fraser

awal istilah kamu semua
aku logegap pada gua

kalau mau bercurigikan lebih baik

alku lebih hati gue aja
Maaf sekali, Tante, tapi HP saya rusak. Jadi sekarang saya nggak megang telepon.